Warga RT 37 di kawasan Air Salobar, Kecamatan Nusaniwe, Kota Ambon pada Sabtu siang menolak dilakukan rapid test yang digelar oleh tim kesehatan Kota Ambon.
Meski tim kesehatan Kota Ambon sudah menjelaskan bahwa rapid test akan dilakukan pada 15-20 orang, khususnya kepada lansia yang rentan terjangkit penyakit.
Namun warga tetap menolak dan tim medis memilih meninggalkan lokasi.
Salah satu tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kelurahan Nusaniwe, Muhammad Borut, mengatakan.
Rapid test dilakukan di RT 37 ini merupakan hasil tracking terhadap 6 pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sebelumnya sudah dilakukan sosialisasi dan pendekatan persuasif untuk dilaksanakan rapid test tersebut.
Namun saat akan dilaksanakan, warga tiba-tiba menolak karena khawatir akan dikarantina.
Aksi penolakan tersebut membuat sejumlah anggota polisi dikerahkan ke lokasi itu.
Sementara Kadis Kesehatan Kota Ambon saat dikonfirmasi melalui WhatsApp terkait penolakan.
Tersebut menyatakan bahwa rapid test akan tetap dilakukan dengan pendekatan yang lebih persuasif demi memutus mata rantai COVID-19.